Beralih ke Sulawesi Utara, Basarnas menghentikan proses evakuasi korban longsor tambang emas di Desa Bakan Bolaang Mongondow, Sulawesi Utara, mulai Kamis atau hari ke-10.
Untuk selanjutnya, operasi SAR hanya akan dilakukan oleh Basarnas Manado dan SAR Kotamobagu.
Bersamaan dengan penghentian evakuasi Basarnas ini, suasana di wilayah sekitar bencana sudah ditinggal para korban bencana.
Penghentian evakuasi ini diumumkan sendiri oleh Direktur Operasional Basarnas dengan pertimbangan keselamatan dan alasan lain.
Maka dengan pertimbangan tadi di lapangan kita sudah sama melihat kondisinya sudah tidak mungkin lagi kita laksanakan operasi dengan pertimbangan keselamatan dari tim SAR gabungan ini. Maka pada hari ini, hari Kamis, tanggal 7 Maret, operasi SAR gabungan untuk mengevakuasi korban yang
Karena melaksanakan kegiatan penambangan emas, saya nyatakan ditutup.